Asap hitam mengepul dari lantai atas gedung Mall Pluit Junction, Penjaringan, Jakarta Utara, Minggu malam.
Sejumlah mobil pemadam kebakaran dan petugas terlihat di lokasi untuk melakukan pemadaman.
Dari keterangan sejumlah pekerja mal, kebakaran diawali dengan padamnya listrik beberapa kali.
Lalu asap muncul dari lantai 5 gedung.
Awalnya itu mati lampunya, terus yang kedua mati kan nyala lagi nih, terus yang kedua mati lagi.
Nah, mati yang kedua itu lama gitu, nggak nyala-nyala sampai asap, keluar asap gitu, Kak.
Jadi keluar asap, terus ya tiba-tiba ada api dari atas.
Dari lantai berapa itu, Mbak?
Lantai 5 di XX1 yang depannya.
Petugas pemadam sempat menggunakan tabung oksigen agar bisa masuk ke dalam gedung karena tebalnya asap.
Sebanyak 10 unit mobil pemadam dikerahkan ke lokasi dan dalam setengah jam kepulan asap sudah mulai menghilang.
Gunawan Sugro, Jakarta.